Badan Anggaran DPR dalam rapat bersama Badan Kebijakan Fiskal atau BKF Kementerian Keuangan.
Mengusulkan agar daya listrik 450 volt ampere dinaikkan ke 900 volt ampere.
Sementara PLT Dirjen Ketenagalistrikan Kementerian ESDM.
Dadan Kusdiana mengatakan tidak akan ada penghapusan daya listrik 450 volt ampere.
Dilansir dari cnbcindonesia.com, dihapusnya daya listrik 450 volt ampere disampaikan.
Ketua Banggar DPR Said Abdullah untuk menyerap listrik milik PLN yang sedang mengalami oversupply.
Said mencatat PLN tengah mengalami oversupply listrik 6 gigawatt.
Dan masih dikutip dari cnnindonesia.com hari ini 14 September 2020.
PLT Direktur Jenderal Ketenagalistrikan Kementerian SDM, Dadan Kusdiana memberikan pernyataan.
Bahwa tidak akan ada rencana penghapusan daya listrik 450 volt ampere.
Apa yang disampaikan Ketua Banggar Said Abdullah hanya bersifat usulan.